Informasi terbaru, tidak terima pertandingan gelar tanpa menonton, ribuan massa supporter PSIS Semarang mencoba merangsek masuk Stadion Jatidiri Semarang Jumat sore ini.
Masa supporter pun langsung emosi ketika polisi menghadang akses pintu masuk Stadion Jatidiri.
Inilah kerusuhan yang mewarnai pertandingan Liga 1 PSIS Semarang melawan Persis Solo di Stadion Jatidiri Semarang Jumat sore ini.
Ribuan massa supporter PSIS melempari aparat kepolisian yang menghalau akses pintu masuk Stadion Jatidiri seiring keputusan pertandingan PSIS melawan Persis Solo digelar tanpa penonton.
Melihat masa supporter yang sudah mulai anarkis, polisi terpaksa melakukan tindakan tegas.
Menyemprotkan air lewat mobil water cannon yang kemudian lanjutkan dengan menembakkan gas air mata.
Kami langsung terhubung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Seperti apa Damar sore ini situasi di sana, apakah sudah kondusif?
Seperti yang Anda lihat di belakang.

Ribuan supporter masih terlihat menumpuk di kawasan jalan.
Semeru, tepatnya di akses jalan menuju Stadion Jatidiri.
Di sini mereka tetap mencoba menutup akses masuk ke Stadion Jatidiri untuk menonton pertandingan PSIS melawan Persis Solo, dan mereka sangat keberatan dengan keputusan bersama pihak panitia pelaksana, manajemen tim dan kepolisian yang mengizinkan pertandingan Liga 1 PSIS melawan Persib ini tanpa penonton. Justru di sini.
Pertandingan ini adalah pertandingan tayangan.
Apa yang sudah mereka tidak setuju. Bahkan mereka juga merasa tidak ada masalah dengan maupun sehingga sangat kecil kemungkinan terjadinya kerusuhan atau insiden baik di pertandingan maupun partai pertandingan. Ya, setelah laporan ini saya minta mungkin Anda bisa perbaiki.

Kami dengan Damar Sinuko.